Itu udah hampir sempurna lah, Pi. Keren banget.
Tapi by the way, papi kenapa kok tiba-tiba nanya tentang Tante Farah?
Enggak, papi cuma pengen nanya bagaimana sosok Tante Farah.
Jadi mudah-mudahan itu bisa menjadi pertimbangan buat papi.
Eh, pertimbangan buat Alpi.
Oh, Reva tahu. Pasti papi lagi berantem ya.
Tadi waktu sholat, Um denger kamu baca Qurannya fasih banget.
Kamu belajar di mana baca Quran?
Dan guru ngaji saya itu datang ke rumah seminggu.
Tuh, Reva. Kamu juga kalau perlu panggil guru ngaji. Kamu les ngaji juga.
Oh iya sih, Pi, emang Reva tuh pengen banget belajar ngaji.
Tapi belajar sama siapa ya?
Oh, Tante Farah gimana, Pi? Boleh nggak?
Boleh, kamu tinggal minta izin sama Tante Farah ya, mudah-mudahan sih.
Dia mau ngajarin kamu.
Kamu nanya Devara langsung nih perut papi jadi lapar.
Oh iya, kalau gitu berarti Papi sama Boy tunggu di sini bentar ya, biar Reva masak dulu.
Oh iya, aduh Pi, maaf ya Pi, Reva lupa.
Ini nih, si Bisurti tadi tuh pas yang aku lagi ngelawan preman cewek itu malah ngelempar-lemparin bahan makanannya.
Kalau nanti nyari bahan makanan terus masak.
Bisa keburu mati nih papi nih, udah lapar banget.
Udah sekarang gini aja, gimana kalau kita makannya makanan Padang di depan apartemen itu, ya?
Iya dong boleh, itu kan makanan favorit papi.
Dan jangan salah, Boy juga waktu diajak makanan Padang dulu, dia juga makan.
Siap-siap dulu, Pi.
Kayaknya kurang pedes tapi sama ini.
Kepedesan.
Bi, tambah ikan kali, Bi.
Ini lagi makan sama papanya Reva, Reva sama Bi Surti, mah.
Boy, gini, kamu besok kan harus berangkat ke Singapura. Kamu kan harus daftar ulang untuk universitas kamu, ya kan? Kamu udah prepare, sayang?
Belum sih, Ma.
Ya udah kalau gitu kamu selesai terus pulang kamu prepare ya sayang ya.
Enggak, tadi mama aku telepon.
Kenapa harus pulang cepat-cepat, Boy? Atau mungkin mama kamu nggak suka kalau kamu makan barengan Om dan Reva?
Bukannya nggak suka, Om. Cuman kan besok pagi saya harus ke Singapura. Soalnya saya mau mendaftar kuliah di sana.
Kamu ke Singapura?
Iya, Pi. Boy dapat beasiswa ke Singapura. Wow.
Hebat ya.
Selamat ya, Boy ya.
Makasih, Om. Ya udah kalau gitu saya pamit ya.
Reva. Ngapain pulang dulu? Masih banyak makanannya saya.
Ya udah, Om. Permisi. Ya, mari. Assalamualaikum.
Non, Surti mau pamit ke belakang ya. Makasih ya Non, Surti teh udah diajakin makan ke tempat yang enak.
Iya, makasih juga ya Surti udah jagain Reva.
Bi, Bi, Bi. Tadi perasaan Reva lihat Bibi tuh makannya paling banyak, banyak banget tuh satu meja sendiri.
Ya udah kalau gitu Surti ke belakang ya, Non. Permisi.
Yang kayak gitu harus dilestarikan.
Ayo, duduk dulu.
Nih, Reva langsung ke kamar ya, mau istirahat.
Eh, sebentar, sebentar, duduk dulu, duduk dulu.
Papi mau nanya sesuatu, ayo duduk sebentar.
Ini serius nih mau nanya.
Ada apa sih, Pi?
Menurut Reva, bagaimana soal Tante Farah?
Papi nanya pendapat Reva tentang Tante Farah.
Ya iya, maksudnya dari sudut pandang Reva tentang Tante Farah gimana?
Pastinya baik banget, Pi.
Kalau dari sudut pandang Reva, Tante Farah itu cewek yang baik, religius, cantik, perhatian.
Terus ya Pi, kata Cindy juga Tante Farah itu jago banget masak.
Jadi aduh, kalau menurut Reva sih Pi, Tante Farah itu udah hampir sempurna lah, Pi.
Tapi by the way, papi kenapa kok tiba-tiba nanya tentang Tante Farah?
Enggak.
Papi cuma pengen nanya bagaimana sosok Tante Farah.
Jadi mudah-mudahan itu bisa menjadi pertimbangan buat papi.
Eh, pertimbangan buat Alpi.
Pasti papi lagi berantem ya sama Adriana.
Terus pertimbangan buat calon istri ya?
Papi gak ada berantem sama Tante Farah.
Sama enggak.
enggak enggak enggak
Papi nggak ada berantem sama Mama Adriana.
Ingin tahu tentang.
Pasti ada hal lain kan, Pi?
Papi jadi ngantuk.
Tadi kamu mau ke sana, mau ke kamar kan?
Ya udah kamu kamar aja, udah sana sana.
Ngalihin pembicaraan nih.
Bukan ngalihin pembicaraan.
Gak layak lah itu dibahas sama kamu.
Tapi kayak anak muda aja.
Sin, lo tau gak? Gue seneng banget.
Tadi ya, tiba-tiba aja papi tuh nanya sama gue tentang Tante Farah.
Dia tuh nanya, gimana pendapat kamu tentang Tante Farah?
Nah, terus kan gue tanya balik dong ke papi.
Kok mau tiba-tiba tahu tentang Tante Farah?
Terus papi tuh kayak malu-malu gitu, Sin.
Ya walaupun abis itu papi ngejawabnya tuh kayak jawaban yang bikin gue seneng doang.
Tapi gue yakin banget pasti sebenarnya ada alasan lain, Sin.
Hello, hari gini cowok kalau nanyain cewek itu pasti dia menaruh hati sama tuh cewek.
Kayak kita mesti bikin bokap lo sama tante gue ketemuan lagi deh.
Kayak kita harus ngelakuin sesuatu lagi deh.
Biar papi itu bisa makin deket sama Tante Farah.
Oh, Tante Farah suruh main ke rumah gue aja, Sin.
Sekalian gue mau belajar ngaji juga, kira-kira mau gak ya?
Iya, tenang aja lah, Tante Farah itu.
Paling gak suka nahan-nahan ilmu sendirian.
Dia pasti ngebagi.
Tenang, ntar gue yang bujukin Tante Farah deh.
Oke deh kalau gitu sip.
Ya gue sih harapannya sih.
Supaya Tante Farah itu sering-sering ke rumah gue.
Terus ketemu sama papi.
Terus makin deket.
Lama-lama papi jadi suka juga deh sama Tante Farah.
Ari besok teh Aden mau pakai baju apa?
Terus baju apa aja yang mau Aden bawa? Biar nanti Bibi siapin dan masukin ke koper.
Boy kan cuma pulang pergi dari Singapura, Bi.
Lagian nggak usah bawa baju baju yang banyak lah, Bi.
Mungkin Boy cuma mau bawa satu baju cadangan aja kali ya.
Kemeja itu, Bi.
Yang ini aja deh, Pi.
Mana ya anak macan?
Anak macan.
Boy, kamu udah packing belum?
Besok kita berangkat ke Singapura.
Jam 6 kita udah harus standby di sana.
Mau ikut ke Singapura?
Secara gitu anak mama masuk universitas.
Macan harus nemenin atuh.
Baru namanya cocok.
Buat apa ada Arif?
Buat apa ada Lulu?
Ya serahin dong tugas tugas itu ke mereka.
Duduk aja tenang-tenang.